Ke-91 atau Oscar 2019 mendatang.
Kali ini yang terpilih adalah film Marlina si Pembunuh dalam 4 babak.
negara kita ini telah mengirim film setiap tahun ya sejak seribu sembilan ratus delapan puluh tujuh
Namun peruntungan belum kita dapat karena belum satu pun yang akhirnya lolos.
Menjadi nominasi di kategori film berbahasa asing Favorite Academy Awards atau Oscar.
Akhirnya, film Marlina si Pembunuh dalam Empat Babak terpilih mewakili Indonesia.
Dalam perebutan tempat nominasi film berbahasa asing terbaik.
Ajang penghargaan Academy Awards atau Oscar tahun depan.
Hal ini disampaikan Komite Seleksi Film Indonesia Christine Hakim Selasa lalu.
Untuk diseleksi lebih lanjut.
Film karya sutradara Mouly Surya ini mengisahkan tentang seorang wanita di Sumba.
Marlina yang diperankan oleh Marsha Timothy.
Marlina yang tinggal seorang diri.
Suatu hari harus menghadapi kedatangan sekelompok penjahat.
Bagaimana Marlina bertahan dan menjaga kehormatannya?
Menjadi premis utama dalam film rumah produksi Sine Surya ini.
Setiap tahunnya sejak tahun 1987, Indonesia selalu mengirimkan filmnya ke Oscar.
Namun, sebagai informasi, belum satu pun yang menembus nominasi film berbahasa asing.
Di ajang perfilman dunia tersebut.